DPR kembali menggelar rapat dengar pendapat dengan sejumlah pihak dalam rangka seleksi calon deputi gubernur senior Bank Indonesia.
Calon ini akan diajukan kepada Presiden Joko Widodo.
Calon tunggal yang disebut yakni Destri Damayanti yang saat ini menjabat sebagai anggota Dewan Komisioner Lembaga Penjamin Simpanan atau LPS.
Komisi 11 DPR RI mengundang Himpunan Bank Negara atau Himbara dan Persatuan Bank Nasional.
Untuk mendengar pihak perbankan terkait calon Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia, Destry Damayanti.
DPR memerlukan figur Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia yang memiliki komunikasi yang baik.
Yang bisa menjadi mediator untuk menangani setiap permasalahan keuangan Indonesia.
Sekarang situasinya memang kan sisi masalah perekonomian kita agak sedikit lesu ya, agak melemah ya.
Kan berbagai macam ukuran sudah kita lakukan, ya kan berbagai masalah sedang kita pertimbangkan.
Khususnya masalah kerjasama.
Kerjasama antara pemerintah, kemudian OJK, Bank Indonesia, dan LPS.
Ini adalah organ-organ yang akan mengenangani masalah sistem keuangan kita.
Di saat yang bersamaan, Himpunan Bank Negara atau Himbara buka suara terkait pencalonan Destry Damayanti.
Sebagai calon deputi gubernur senior Bank Indonesia.
Ketua Umum Himbara Mariono menilai Destry layak dan sudah familiar di dunia perbankan.
Likuiditas bank yang ketat dan suku bunga tinggi menjadi persoalan bank sentral yang harus segera ditangani.
Himbara berharap Destry Damayanti mampu menerapkan gaya komunikasi kebijakan moneter yang efektif.
Agar mampu meredam gejolak dan menenangkan pelaku pasar jika terjadi ketidakpastian.
Salah satu calon yang karena calonnya cuma satu, ya saya kira dia juga kita nilai dari sisi industri perbankan.
Baik khususnya di Himbara, dia punya kapasitas dan kapabilitas yang layak ya untuk bisa.
Dilakukan suatu penelitian.
Penilaian oleh DPR yang akan melakukan penilaian.
Kalau untuk PR ke depannya Pak, tantangan apa sih yang
Ya, tantangannya kita satu sekarang likuiditas perbankan yang masih ketat, suku bunga yang masih tinggi.
Ya kan. Nah, ini antara lain itu yang paling penting. Ini yang.
Gubernur Senior Bank Indonesia perlu sosok yang komunikatif dan mampu menjembatani hubungan.
Antara industri dan Bank Indonesia sebagai regulator dan pengawas sistem keuangan.
Jika disetujui, Destri akan menggantikan Mirza.

pertama dpr yang menjaga kekuatan perbankan
24 Juli 2019.
Juga menyerap tenaga pekerja yang muda. Sebelumnya Destri menjabat sebagai anggota Dewan Komisioner Lembaga Penjamin Simpanan. Cuman masalahnya kita
Dan jabatan penting lainnya seperti Kepala Ekonom PT Bank Mandiri Persero Tbk.
Tim Liputan CNN Indonesia melaporkan.